Lebaran tahun ini sungguh berbeda untuk Ngasripah. Wanita 52 tahun yang bekerja sebagai asisten
Rumah tangga di kawasan Tangerang, Banten ini tidak bisa mudik ke kampung halamannya di Desa.
Selogabus, Kecamatan Parengan, Kabupaten Tuban, Jawa Timur. Sholat Id pun ia lakukan bersama keluarga
Majikannya di rumah. Imbauan pemerintah agar Lebaran dirayakan di rumah saja untuk mencegah
Penyebaran COVID-19 membuat nenek empat cucu ini harus ikhlas melepas rindu secara virtual.
Dia gimana Lebaran di sini, anak-anak juga mama, mak gitu.
Udah begitu lah kayak dia lah. Bapak cucunya, ketemu anak, ketemu cucu, cucunya ya gede-gede, nggak belum ngelihat. Umur 7 bulan.
Udah berapa lama nggak ngeliat cucunya, Mbak? 7 bulan. Oh, dari lahir nggak lihat.
Kenapa? Lah corona gini gimana nak pulang ya Kak Diah ya? Enggak ini, enggak usah pulang, ntar habis corona. Gasripa hanyalah satu dari sekian juta perantau di Jabotabek yang menahan.
Rindu untuk tidak pulang demi keselamatan bersama. Apalagi kampung halaman Ngasripah di Jawa Timur
Kini mencatatkan lebih dari 460 penambahan kasus COVID-19 baru, tertinggi.
di antara provinsi lain di Indonesia. Hingga Sabtu, jumlah kasus COVID-19 di Indonesia
Telah mencapai lebih dari 21.745 jiwa, 1.351 di antaranya meninggal dunia. Sela Siregar, Tangerang.